Sampling. Dan survei ini dilakukan pada 1 hingga 5 Mei 2021. Mari kita lihat bagaimana hasil survei yang dilakukan oleh Cyrus Network.
Baik, yang pertama ini tingkat kepuasan penerima program Kartu Prakerja.
Baik, begitu sangat puas terhadap lembaga pelatihan program dari Kartu Prakerja.
Selanjutnya, bagaimana kemudian dengan manfaat dari pelatihan program Kartu Prakerja sendiri?
Selanjutnya, bagaimana kemudian dengan tambahan pengetahuan dan keterampilan yang mereka dapatkan?
Dibandingkan sebelum ikut pelatihan ini.
Selanjutnya, penerima kartu prakerja ini mendapatkan tambahan pengetahuan dan juga peningkatan daya saing.
Yang bisa beradaptasi dengan baik di dunia kerja mereka.
Selanjutnya ini adalah peningkatan daya saing.
Mereka mampu menentukan harga terbaik bagi produk-produk yang dibuat.
Dan selanjutnya ini adalah bagaimana kemudian manfaat pelatihan dari Kartu Prakerja bagi pelaku usaha.
Mereka merasa lebih percaya diri setelah mengikuti pelatihan ini.
Mereka merasa lebih bertanggung jawab.
Selanjutnya kita lihat dari hasil survei Cyrus Network ini.
Senada dengan hasil survei sejumlah lembaga lain.
Ini yang dilakukan oleh lembaga lain.
Dan survei dari manajemen pelaksanaan Kartu Prakerja di tahun 2020.
Ya, meski hasil surveinya ini positif,
Namun manajemen pelaksanaan program berjanji untuk terus melakukan perbaikan.
Adapun perbaikan-perbaikan yang akan dilakukan.
Antara lain adalah memperkuat sosialisasi lewat media sosial.
Kemudian juga akan menambahkan fitur-fitur di dashboard dengan rekomendasi pelatihan selanjutnya.
Kemudian juga akan melakukan kolaborasi-kolaborasi yang lebih banyak lagi.
Dan juga ini selanjutnya ada pelaksanaan dari program Kartu Prakerja yang memberikan dampak positif bagi dunia kewirausahaan.
Baik, selanjutnya hasil survei terhadap program pelatihan Kartu Prakerja ini menunjukkan kepuasan yang tinggi dari para penerima program Kartu Prakerja.
Hal ini antara lain dilihat dari hal-hal yang berikut ini.
Yang pertama adalah bagaimana informasi pendaftaran yang mudah diperoleh.
Dan juga ketentuan yang cukup jelas.
Juga pembelian dan proses pelatihan yang cukup mudah.
Kemudian materi-materi yang diperoleh ini sangat bermanfaat.
Dan pencairan dana insentif relatif sangat tepat waktu.
Selanjutnya ini adalah hasil survei terhadap program pelatihan dari Kartu Prakerja.
Jumlah pengangguran menurun dan juga jumlah pelaku wirausaha saat ini meningkat.
Setelah pelatihan, peserta mengalami peningkatan kompetensi.
Keilmuan maupun keterampilan.
Penerima program Kartu Prakerja ini juga sangat puas terhadap platform digital.
Lembaga pelatihan dan juga mitra pembayaran.
Program Kartu Prakerja dinilai masih memerlukan.
Masih diperlukan oleh orang-orang di sekitar mereka.
Dan juga perlu dilanjutkan oleh pemerintah.
Dan Kartu Prakerja dirancang untuk meningkatkan kompetensi dan juga skill Angkatan Kerja Indonesia.
Program ini tidak hanya menyasar mereka-mereka saja yang belum bekerja,
Namun juga mereka yang sudah bekerja namun ingin meningkatkan skill atau memperoleh skill baru.
Ketika pandemi berlalu, diharapkan program Kartu Prakerja ini dapat sepenuhnya kembali menjadi program peningkatan kompetensi.